Suara-suara iblis yang membisikkan dia. Ketika iblis membisikkan si Kemot,
Mot, mot, mot. Bangun, pindah ke kamar raya, ya, ya. Nauzubillah min dzalik, saya tidak suka itu. Saya harus mencegah.
Itu. Ya. Bukan tidak percaya sama si Kemot. Saya tidak percaya sama si Iblis. Ya. Ampura ini teh.
Keputusan sudah bulat.
Aduh pisan ieu kadaharan euy. Nikmat, pedo. Mantap, mantap. Oh, teu kuat ya enak pisan euy. Ari kamu Dudung.
Nikmat Allah teh tiap saat, tiap hari, bukan cuma ini doang. Kamu sok hilap ya.
Nikmat dari Allah. Udara aja itu nikmat.
Saya. Kalau botak deh. Botak. Makan, makan, makan, makan, makan, udah, udah. Mot. Makanan tuh. Ya. Ayo kita makan. Udah duluan.
Si Kemot pasti nyariin Neng Raya.
Rai. Rai. Ngapain kamu ke sini?
Nikmatnya, yuk sambal.
Bah, itu gurame.
Anu baheula teh di ngaranan ku saya.
Nyeunane Nyai Sarboah.
Nyaho teu Nyai Sarboah indungna saha ngaranna?
Ah, balik di sana.
Si Kemot ke mana?
Eh, ke mana ya?
Wah, saya kecolongan lagi.
Ini pasti lagi berdua-duaan sama si Neng.
Makannya habisin dulu.
Selesaikan dulu, Abah.
Pamali mana kalau mereka berdua-duaan coba?
Selesaikan dulu.
Kamu dengerin aku dulu.
Please kamu jangan marah kayak gitu dong.
Gimana aku gak marah?
Kamu ngelarang aku balapan, sedangkan kamu sendiri balapan.
Iya, aku ngerti.
Itu emang salahnya aku.
Tapi kamu coba dengerin aku dulu seenggaknya.
Aku itu udah mundur.
Nggak ada alasan lagi yang namanya perjanjian tetap perjanjian.
Eh, si Kemotnya.
Kamu teh geus jadi kebiasaan.
Selalu aja mengambil kesempatan dalam kesempitan ya.
Tidak bisa melihat saya teh meleng sedikit langsung aja menyosor si Neng. Hah?
Terus tadi Abah dengar.
Ada perjanjian antara kalian tuh ada apa?
Jadi Neng sama Mondi punya perjanjian.
Dalam keadaan apa pun, kayak gimana pun, kita harus tetap saling cinta.
Bagus kalau itu mah.
Itu namanya cinta sejati.
Tapi kalian mesti ingat.
Selagi kalian belum menikah, kalian harus.
Jaga jarak aman.
Ya, betul, Neng.
Kamu jangan seneng dulu ya.
Itu bener-bener marah sama kamu. Eh, udah.
Udah kita balik ke rumah.
Ya, tidak baik.
Apalagi kalian nih berdua.
Memangnya kalian lupa Abah pernah ngomong?
Kalau cewek sama cowok berduaan.
Eta teh di tengahnya ada setan.
Ya tapi kan peraturan itu di sini nggak berlaku, Abah.
Nah, tidak berlaku di sini nih.
Ya iyalah kan Neng gak berduaan, tapi Neng bertiga sama setan.
Sama siapa? Jeung saha? Ah.
Sama Abah maksudnya yang keempatnya setan.
Dasar anak jurig.
Kalau ngomong suka ngebantah orang tua.
Berarti Abah jurig dong?
Ya, tuh kan dibalikin lagi, pinter pisan.
TS na moal ka luhur tapi ka handap.
Itu artinya apaan, Bah?
Buah cikur jatuh tidak jauh dari pohonnya.
Cikur apa, Abah?
Neng bobok sekarang ya.
Istirahat biar besok badannya fit.
Biar Neng gak ketiduran di motor.
Ih, si Abah mah.
Mana bisa lah, Abah masa balapan sambil tidur.
Eh, si Om Dudung mah bisa, Neng.
Dulu dia sok balapan sama Valentino Oci.
Si Abah mah aya wae ah.
Itu mah mimpi namanya, Abah.
Sok, Neng tidur ya.
Udah malam ya. Sok.
Yaudah kalau gitu.
Neng istirahat dulu ya, Bah. Om.
Jagjag waringkas.
Ya sudah, kalau begitu si Kemot tidurnya sama kita-kita saja, ya.
Wow, tidak bisa.
Si Kemot tidak bisa tidur bareng kita di dalam rumah.
Tapi Bah, si Kemot teh tidak mungkin akan berbuat macam-macam.
Saya Om Dudung yang jagain. Tenang saja. Ah.
Yang jagain aja kebo, mana bisa.
Tidak ada tapi-tapian.
Ini keputusan sudah bulat.
Ya, saya buat keputusan ini karena saya yang punya rumah.
Terus si Kemotnya tidurnya di mana?
Gimana, Bah?
Si Kemot mah bisa tidur di luar.
Ngajak gelut.
Nggak apa-apa.
Nah, ini berarti kudu nyiapkeun obat nyamuk.
Terus gimana sekarang?
Kalau si Kemot tidur di luar, nanti masuk angin.
Kalau masuk angin siapa yang mau kerokin, Abah?
Kan aya si Sardung.
Ya dulu kan kamu buka panti pijat, bukan?
Si Kemot ini teh masih muda, ya.
Dia belum punya iman yang kuat.
Untuk menangkal suara-suara iblis yang membisikkan dia.
Ketika iblis membisikkan si Kemot, mot, mot, mot.
Pindah ke kamar Raya ya.
Saya tidak suka itu.
Saya harus mencegah itu.
Bukan tidak percaya sama si Kemot.
Saya tidak percaya sama si iblis.
Ampura ini teh.
Keputusan sudah bulat.
Nah, kalau si Kemot tidur di teras.
Itu jauh lebih aman.
Jaga jarak aman.
Begini, begini saja.
Bagaimana si Kemot teh tidur supaya tidak kedinginan?
Ditemenin sama si Diding.
Bukan ide yang cemerlang.
Udah mah kepala nggak ada rambut.
Suruh diam di teras.
Remes atuh, Bray.
Kan aya kain.
Tetep we.
Itu udah ipis.
Om Dudung juga.
Kalau tidur kedinginan teh suka rematik.
Tuh, sudah penyakitan semua.
Yang kolot tidur dalam, yang mora tidur di luar.
Ayolah, ayo masuk ke dalam ah.
Coba bereskan.
Udah biar si Kemot we, ayo.
Tulungan.
Ya. Beres semua ke dalam ya.
Baturan haneut.